Ya udah pulang. Bapak pulang. Ya.
Balik kanan lagi, Pak ya.
Juga nggak akan lewat, Pak. Nggak akan lewat.
Percuma Bapak nanti.
Bapak balik aja, lebih aman.
Wakil Gubernur Sumatera Barat Nasrul Abit meminta sebuah bus penuh penumpang dari Jakarta.
Di Sungai Rumbai, Kabupaten Dharmasraya.
yang masuk wilayah Sumatera Barat untuk putar balik pada Rabu siang.
Padahal sudah ada kebijakan PSBB yang melarang angkutan orang keluar masuk wilayah.
Nasrul mengaku telah meminta Dinas Perhubungan untuk menyurati perusahaan bus lintas Sumatera.
Yang meminta tidak lagi melintas di Sumatera Barat.
Nah, kebetulan ini dia trayeknya lewat Sumatera Selatan, tidak masuk Sumatera Barat.
Dan ini harus kita kembalikan, kita suruh pulang aja.
Nasrul menduga beberapa bus dapat lolos melintas.
Sehingga ia meminta petugas di lapangan tegas menegakkan aturan.
Agar PSBB di Sumatera Barat berhasil menekan angka penularan COVID-19.